Kebijakan penerapan hasil tes PCR sebagai persyaratan baru untuk penumpang pesawat penerbangan antar Jawa Bali kini menuai polemik.
Berbagai kalangan menilai keputusan pemerintah kurang tepat karena hanya menyasar transportasi udara.
Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI bahkan menduga ada bisnis permainan harga tes PCR demi mengejar keuntungan berlipat di balik kebijakan baru ini.
Dan untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19, Alexander Ginting.
Selamat sore Pak Alex.
Selamat sore, salam sehat.
Dan ada pengurus harian YLKI Sudaryatmo. Selamat sore Pak Sudaryatmo.
Oke, saya mau ke YLKI terlebih dahulu, nanti baru ke Satgas, Pak Sudaryatmo.
Pemerintah menerapkan aturan baru soal syarat penerbangan wajib tes PCR maksimal H-2.
Nah, menurut YLKI apakah kemudian kebijakan ini diskriminatif bagi masyarakat, Pak Sudaryatmo?
Ya, terima kasih. Jadi kalau fungsi tes PCR ini untuk screening itu memang ada diskriminatif ya kalau kita bandingkan dengan moda lain.
Nah, ini yang publik atau masyarakat itu butuh penjelasan justifikasi epidemiologis dari kebijakan mewajibkan tes PCR.
Untuk penumpang pesawat udara itu satu.
Kemudian yang kedua juga keluhan konsumen kaitannya dengan cost atau biaya ya.
Biayanya terlalu mahal, belum lagi di sejumlah tempat itu konsumen harus membayar di atas harga IT yang ditentukan pemerintah.
Ya, dua poin itu sebenarnya.
Oke, apakah kemudian selain diskriminatif, YLKI juga melihat nuansa bisnis yang sangat kental dari kebijakan baru yang diterapkan pemerintah?
Ini Pak Sudaryatmo?
Ya justru tadi ya Pak, keluhan konsumen yang harus membayar sejumlah harga di atas HET tadi itu butuh penjelasan.
Butuh penjelasan terkait dengan tadi sebenarnya struktur cost untuk PCR itu apa saja.
Kemudian sebenarnya yang kita khawatirkan, yang kita itu adalah jangan sampai.
Dengan kewajiban tes PCR untuk penumpang pesawat udara tadi, sejumlah pihak itu menikmati excessive margin di balik mahalnya harga tes PCR.
Itu yang jangan sampai terjadi.
Di sini menurut saya memang tadi ya Pak, pemerintah itu mestinya juga intervensi memastikan bahwa dalam penerapan harga PCR tadi itu tidak ada pihak yang menikmati excessive margin kan.
Saya mau tanya ke Satgas.
Pak Alex, kebijakan menerapkan tes PCR sebagai syarat penerbangan dinilai YLKI dan juga masyarakat konsumen ini diskriminatif dan kental nuansa bisnis, menguntungkan pihak-pihak tertentu begitu ya.
Bagaimana kemudian jawaban dari Satgas?
Ya, surat edaran Satgas nomor 21 tentang aturan mengenai
Penerbangan dan persyaratan-persyaratannya, termasuk di situ pre-departure flight, ini tentu mengacu kepada Inmendagri 53 dan 54 tahun.
Di mana semangatnya adalah dalam rangka menjaga keselamatan dan keamanan masyarakat dari bahaya pandemi.
Kendati pun kita situasi pandemi sudah menurun.
Di mana kondisinya, situasinya sudah membaik.
Bahkan 4 minggu terakhir ini positivity rate.
Di bawah 2%.
Bor di rumah sakit juga turun.
Tetapi di samping itu ada lima hal yang membuat bahwa transmisi kuman virus masih ada di masyarakat.
Dan ini membuat terjadi lonjakan kasus jika tidak diwaspadai dengan seksama.
Yang pertama adalah ada varian of concern, terutama Delta dan subvariannya yang lebih menular dan meningkatkan perawatan rumah sakit dan kematian.
Dan kalau dengan rapid test antigen ini sama sekali tidak bisa kita terdeteksi.
Karena CT value-nya juga berbeda antara varian yang satu dengan varian yang berbeda.
Dan kemudian vaksin juga belum menembus yang maksimal pada kelompok rentan.
Misalnya di lansia, komorbid, remaja, ibu hamil.
Mereka juga yang disabilitas.
Memang pemerintah sekarang sedang mengejar ini targetnya.
satu lima juta per hari
Tetapi kelompok lansia, kelompok rentan ini harus memang menjadi tugas kita.
Untuk bisa mendapatkan vaksin.
Yang ketiga, seiring dengan pemulihan kesehatan tentu ada pemulihan ekonomi, pemulihan sosial budaya, olahraga, dan sebagainya.
Ini akan meningkatkan mobilitas.
Dan mobilitas berakibat social mixing.
Ada pertemuan, perjumpaan yang cepat.
Saya bisa berangkat ke Surabaya jam 6 pagi, kemudian jam 5 sore saya berangkat lagi ke Jakarta.
Atau dari Medan berangkat pagi dan kemudian sore dia sudah ada di Palembang.
Ini tentu distribusi yang tinggi.
Nah, oleh karena itu maka tentu ada penguncian dan ada pelonggaran.
Tidak mungkin pelonggaran semuanya.
Oke, Pak Alex, kami paham, kami paham, kami.
Mungkin saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Pak Sudar.
Ini yang harus memang diperbaiki.
Jadi harga memang harus memang standar.
Dan ini Dirjen Yankes sebenarnya sudah melakukan dan mengkritisi dan mengatur masalah harga.
Oke, Pak Alex, kita potong dulu di situ Pak Alex.

Alex, kita harus potong dulu di situ.
Pak Alex, kami paham sekali bahwa pemerintah ingin mengantisipasi lonjakan kasus dengan meningkatnya mobilitas masyarakat.
Tapi kenapa itu hanya diterapkan untuk transportasi udara?
Kenapa tidak diterapkan untuk transportasi lain seperti transportasi darat, kemudian laut?
Terutama transportasi darat ya, kalau misalnya kemudian masyarakat ingin naik kereta api itu tidak membutuhkan tes PCR yang waktu tempuhnya jauh lebih lama dibandingkan dengan transportasi udara.
Kenapa hanya transportasi udara saja itu?
kenapa hanya transportasi udara saja ya pak
kenapa hanya transportasi udara saja ya pak
itu dulu pertanyaan yang harus dijawab oleh satgas pak alex
Ya, jadi seperti kita ketahui bahwa berbagai laporan di luar.
Di pesawat dengan protokol kesehatan yang ketat.
Dan kemudian kemampuan flight attendant untuk bisa mengkontrol penumpangnya.
Disertai juga bahwa sudah dipakai filter HEPA.
Dan kemudian airflow dan air inletnya sudah diatur sedemikian rupa.
Laporannya memang kecil.
Tapi ingat, protokol kesehatan yang ketat dalam penerbangan.
Protokol kesehatan yang ketat dalam penerbangan bukan soal masker saja.
Bukan soal cuci tangan.
Tapi bagaimana dia menyentuh, bagaimana dia tidak membuka masker.
Bagaimana dia tidak minum, tidak bercakap-cakap.
Tidak menggunakan handphone, baik saat mau penerbangan atau saat landing.
Ini sangat berpengaruh.
Airflow di pesawat memang cepat.
Dan ini membuat memang aman.
Tapi yang kita khawatirkan adalah.
Bahwa ketidakpatuhan terhadap protokol kesehatan itu.
Jadi oleh karena itu inilah yang harus kita jaga.
Sama seperti di India.
Kenapa terjadi kenaikan kasus pada bulan 5?
Ya, ketidakpatuhan terhadap protokol kesehatan.
Nah, sekarang kenapa kereta api?
Kereta api memang 10 gerbong.
Tempat duduknya bisa kita lihat.
Bisa kita bandingkan bagaimana komposisi tempat duduk di kereta api.
Dengan komposisi tempat duduk di
Economy class di sebuah pesawat jet airline.
Antara A, B, C tempat duduk itu jaraknya hanya 30 cm mungkin.
Sangat berbeda sekali dengan di kereta.
Jadi oleh karena itu walaupun kereta api.
Dia 8 jam baru sampai di Surabaya.
Tapi dengan pesawat.
Besok saya berangkat jam 9 pagi, jam 10 saya sudah sampai di Surabaya.
Saya ketemu orang.
Kemudian jam 12 saya sudah bisa berangkat ke Jakarta lagi.
Artinya mobilitasnya tinggi.
Oke, saya harus potong di
Mobilitasnya tinggi antara satu daerah dengan satu daerah.
Bandingkan dengan kereta api.
Di mana volumenya dan luasnya lebih luas.
Dan kemudian jaraknya lebih jauh.
Jadi ini yang harus kita lihat.
Jadi kembali lagi memang kepada protokol kesehatan.
Pak Alex, saya harus potong di situ.
Karena kalau misalnya berdasarkan.
Kami sudah dapat poin yang Anda ingin sampaikan.
Panel ahli WHO menilai bahwa syarat wajib PCR untuk pesawat tidak ideal.
Karena memang resikonya jauh lebih rendah dibandingkan dengan yang lainnya.
Apakah itu tidak menjadi pertimbangan dari Satgas ketika mengeluarkan aturan?
Ya, jadi artinya itu tetap menjadi acuan kita.
Tetapi kondisi bahwa varian varian baru itu.
Di Indonesia tidak hanya ada beta ataupun delta.
Ataupun juga ada varian yang lainnya.
Indonesia adalah negara kepulauan.
Dan kemudian juga karakter dan budaya itu.
Belum tentu sama dengan apa yang dicerminkan oleh berbagai guideline di WHO.
Badan Kesehatan Dunia juga pernah menganjurkan memakai kloroquine.
Tapi akhirnya Badan Kesehatan Dunia juga mencabut juga kloroquine.
Jadi artinya kenapa?
Karena ini memang adalah kejadian luar biasa.
Ini adalah virus baru.
Dan semua dokumen dokumennya itu semua adalah di dalam uji coba dan kemudian dilaksanakan.
Sama juga dengan vaksin.
Bahwa vaksin maupun obat semua gunakan dalam term medical emergency in use.
Itu yang kita catat.
Jadi medical emergency use juga dipakai oleh Badan Kesehatan Dunia.
Jadi artinya PPKM juga itu adalah model Indonesia.
Tapi juga itu bisa dilaksanakan.
Kendatipun Badan Kesehatan Dunia tidak menerapkan sama sekali istilah PPKM.
Pak, saya mau ke YLKI.
Pak Sudaryatmo, apakah kemudian penjelasan yang tadi
Disampaikan oleh Satgas itu kemudian masuk akal.
Dan sekali lagi Pak, di lapangan kami temukan banyak sekali laboratorium atau tempat tes PCR.
Yang tadi Anda katakan Pak Sudaryatmo mengakali harga tes menjadi lebih mahal berkali lipat.
Memunculkan stigma bahwa ada akal-akalan para pemilik provider tes PCR di balik kebijakan ini.
Bagaimana jawaban dari YLKI, Pak Sudaryatmo?
Ya, jadi memang tadi ya.
Keberatan dari si apa.
Kewajiban PCR itu adalah dari sisi harga.
Sederhananya begini, kalau di India tes PCR itu cukup banyak dengan biaya 150 sampai 200.
Kenapa konsumen di Indonesia harus bayar sampai 500 ribu gitu loh.
Ini yang apa? Ini yang publik itu butuh penjelasan.
Oke lah, katakanlah apa.
Di India reagennya sudah bisa diproduksi.
oke lah katakanlah apa di india reagenya sudah bisa diproduksi
Dalam negeri.

Jadi pertanyaan publik.
Kenapa konsumen di Indonesia harus membayar PCR lebih mahal dari negara lain?
Sementara produknya sama-sama impor kan gitu.
Reagennya sama-sama impor.
Ini yang butuh penjelasan, butuh penjelasan kepada.
Kepada masyarakat, kepada masyarakat.
Bahwa ditambah satu tadi ini soal.
Kewajiban bagi penumpang pesawat udara kan.
Gitu loh. Jadi ini yang apa? Jadi apa?
Mengatur atau mengawasi terkait dengan harga. Baik.
Termasuk juga penjelasan tentang struktur kos dari biaya PCR.
Kenapa di Indonesia lebih mahal? Itu publik berhak untuk mengetahui.
apalagi ini diwajibkan kan gitu

Apakah kemudian Satgas sudah mengecek di lapangan bahwa banyak provider tes PCR yang mengakali harga?
Berkali lipat ketika kemudian kebijakan ini diluncurkan oleh pemerintah.
Kenapa kemudian tidak ditertibkan oleh pemerintah, Pak Alex?
Ya, saya yakin apa yang disampaikan oleh Pak Sudar.
Itu pasti sudah diserap oleh pemerintah dan seluruh kementerian teknis yang terkait.
Dan soal harga ini tentu bagaimanapun juga.
Pemerintah pasti mengambil atensi yang khusus.
Kita ingat dulu rapid test antigen bisa diatur harganya.
Dan kemudian PCR sendiri.
Sebenarnya sudah diatur beberapa bulan yang lalu.
Tentu perlu dicek and recheck lagi kembali ke lapangan.
Dan pemerintah pasti akan perhatikan ini.
Karena resiko untuk terjadi lonjakan ketiga.
Ataupun terjadinya kasus yang sporadis.
Ini jauh lebih besar bahayanya, kerugiannya.
Dibandingkan kita nanti membuat regulasi regulasi yang mengunci.
Tapi harga ini memang menjadi catatan kita.
Supaya harga ini bisa menjadi perhatian pemerintah di dalam melakukan regulasinya.
Oke, Pak Alex terakhir.
Apakah ada lobby dari asosiasi provider tes PCR kepada pemerintah?
Agar tes PCR menjadi syarat penerbangan?
Itu dulu harus diluruskan.
Saya kira bahwa Kementerian Teknis dan kemudian juga Satgas COVID-19.
Yang dibawa pimpinan Letnan Jenderal Ganesito.
Tetap konsisten di dalam melaksanakan tugasnya.
Untuk menjaga keselamatan keamanan rakyat.
Sesuai dengan panggilan konstitusi.
Dan tentu dalam rangka ini.
Tentu tidak ada tawar menawar dengan berbagai pihak.
Tapi prinsipnya adalah.
Bagaimana rakyat bisa dijaga keamanannya, keselamatannya.
Dari ancaman bahaya pandemi.
Oke, terakhir Pak Sudar, saran dari YLKI.
Agar kebijakan ini kemudian tidak merugikan masyarakat.
Selain kemudian pemerintah harus menurunkan harga.
Singkat saja, Pak.
Ya, menurut saya kebijakan ini dievaluasi dengan mendengar.
Berbagai masukan dari berbagai pihak.
Termasuk juga tadi.
Ada review dari epidemiologis tentang urgensi dari kewajiban PCR untuk pesawat udara.
Oke, baik, kita tunggu nanti bagaimana langkah dari pemerintah.
Karena semakin banyak desakan dari berbagai kalangan.
Kemudian untuk membatalkan syarat tes PCR sebagai syarat penerbangan.
Dan juga menurunkan harga tes PCR.
Sehingga tidak merugikan para penumpang pesawat terbang.
Kita tunggu nanti bagaimana solusi terbaik dari pemerintah.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Pak Alexander Ginting, Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Dan Pak Sudaryatmo, pengurus harian YLKI.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Ya, terima kasih Pak Sudar.
Ya, Pak, terima kasih Pak Ginting.